Saudara, sebuah pesawat tergelincir di luar area lintasan Bandara Weda Bay Halmahera Tengah, Maluku Utara.
Pesawat ini tergelincir atau keluar lintasan di Bandara Weda Bay Halmahera Tengah, Maluku Utara, Sabtu sore waktu Indonesia Timur.
Penyebab pesawat tergelincir belum diketahui, namun tidak ada korban jiwa dalam peristiwa tersebut.
Sampai sore ini, saudara, pesawat masih berada di luar lintasan Bandara Weda Bay.